Dan untuk mengetahui kondisi terkini di Wisma Atlet sudah bergabung dengan kami Moharom Ahmad.
Warga negara Indonesia yang baru pulang dari Arab Saudi dan harus diisolasi di Wisma Atlet.
Selamat pagi, Pak Muharrem.
Selamat pagi, Assalamualaikum Mas Yuda, Mbak Lady.
Waalaikumsalam Pak Muharrem.
Pak Muharrem, sebelumnya sebelum tiba ke Indonesia ini apakah memang sudah diberitahu akan dikarantina di Wisma Atlet, Pak?
Pemberitahuannya tidak ada, jadi kita mencari informasi saja dan kita menduga bahwa ada peraturan baru.
Karena dalam beberapa rombongan sebelumnya tidak ada karantina, tapi kemudian dapat kabar bahwa ada perubahan dari penanganan COVID ini.
Dan kita mengantisipasi sejak awal bahwa ini kemungkinan akan dikarantina.
Kapan Pak akhirnya diketahui bahwa akan menjalani karantina?
Pada saat tiba.
Di bandara setelah pemeriksaan kedua, pemeriksaan apa namanya rapid test ya.
Baik Pak, ini berarti Bapak sebelum menuju ke kawasan tempat penampungan sementara di Wisma Atlet ini sudah melakukan proses rapid test.
Lalu apakah proses selanjutnya tadi ada PCR, kalaupun memang negatif tetap dilaksanakan.
Atau kalian hanya menunggu selama 14 hari, baru nanti akan kembali ke kampung halaman, Pak?
Seperti apa ini teknisnya, Pak?
Ya, sayangnya informasi itu kita tidak dapatkan dari para petugas.
Jadi kita harus mencari-cari informasi di internet, apa-apa yang terjadi.
Jadi kita menduga-duga saja.
Jadi potongan-potongan informasi itu yang kita jadikan buat kita beraktivitas ya.
Misalnya bahwa kalau negatif dari swab atau dari PCR bisa dipulangkan.
Tapi dengan catatan kalau teman serumah.
Teman sekamarnya juga negatif.
Tapi kalau positif, maka kemudian yang positifnya dirujuk ke rumah sakit darurat.
Sementara teman sekamarnya yang negatif itu akan dikarantina.
Tapi kalau negatif semuanya bisa diizinkan untuk pulang.
Demikian informasi yang kita terima.
Lalu menurut Pak Muharrom nih, bagaimana dengan kinerja para petugas di sana?
Apakah juga cukup responsif menangani warga negara yang datang dari luar negeri ini?
Dari Arab Saudi saja apa juga ada dari negara lain, Pak?
Yang ditempatkan di Wisma Atlet saat ini?
Jadi di Tower C2 ini untuk seluruh WNI, WNA, dan ABK.
Cuman ABK ada di lantai tertentu, di lantai 4, kemudian WNI yang lain.
Yang kami tahu ada Korea, Jepang, kemudian Belanda, kami Saudi Arabia.
Terakhir yang baru belum tahu dari mana.
Tapi memang di sini tiap hari boleh dibilang bertambah terus.
Lalu penempatan begitu ya, Yuda, yang kita juga ingin mengetahui.
Seperti apa, bagaimana untuk membagi setiap kamar ini dengan beberapa orang?
Ini ketentuannya seperti apa, Pak?
Kalau satu unit gitu ya, ini terdiri dari dua kamar.
Satu kamar untuk berdua dan satu kamar untuk sendirian.
Dan ada ruang tamu.
Sebetulnya untuk menjaga jarak masih memadai.
Satu unit itu bertiga.
Pak Muharrem, kalau kita bicara mengenai penanganan.
Setelah Bapak tadi menjalani semua prosedur.
Tapi ada sedikit tidak koordinasi yang cukup ideal terkait dengan informasi.
Lalu ke depannya seperti apa, Pak?
Terkait dengan penanganan COVID-19 untuk warga negara Indonesia.
Khususnya para pekerja yang kembali ke tanah air.
Apakah memang perlu ada saran dan juga masukan kepada pemerintah terhadap penanganan kali ini, Pak?
Tentu bahwa informasi itu sebaiknya diketahui oleh kita dari KJRI.
Dari KBRI tempat WNI di luar negeri.
Sehingga dengan demikian setiap orang akan mempersiapkan diri.
Contoh misalnya kami banyak melihat mereka yang berkeluarga membawa barang banyak bagasi.
Kemudian akhirnya kesulitan untuk bergerak karena tidak mempersiapkan diri.
Kebetulan saya dan kawan-kawan membaca informasi dulu sehingga masih sempat menyerahkan barang bagasi.
Dan bawa ke Wisma Atlet ini hanya.
koper kabin.
kami akan mempersiapkan diri
Siapkan untuk kira.
Kira tinggi.
Tinggal beberapa hari.
Jadi langkah-langkah itu perlu buat yang akan datang ke sini.
Dan kemudian juga informasi harusnya di clear pada saat kedatangan.
Kesan kami adalah bahwa informasi itu sengaja dipenggal di setiap unit, di setiap sekatan.
Dan tidak tahu tentang secara keseluruhan.
Sehingga semuanya hanya mendebak-debak saja.

Pada saat di Wisma Atlet pun informasi itu tidak juga secara utuh.
Sehingga banyak orang mencari tahu ke sana kemari.
Nah, inilah yang kemudian banyak dikeluhkan.
Di lift kita bertemu banyak orang.
Di lobi bertemu banyak orang.
Dan setiap petugas yang ditanya hanya menyampaikan tunggu pengumuman, tunggu pengumuman.
Ini barangkali yang harus diperbaiki.
Sehingga penanganan di Wisma Atlet ini menjadi sesuai dengan standar PSBB.
Physical distancing.
Jangan sampai di sini dihawat.
Karena banyak yang khawatir dengan pola begini.
Justru malah menjadi tempat penularan.
Karena kita tidak tahu siapa yang membawa dan siapa yang punya gejala dan tidak.
Baik, semoga ini bisa menjadi bahan evaluasi juga dari pemerintah begitu ya.
Agar juga memiliki informasi yang terpusat dan juga terpadu untuk masyarakat.
Baik, terima kasih Pak Muharrem sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected Ramadan.